Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Membantah bahwa PBNU dan PKB menjegal Mahfud MD sebagai cawapres Jokowi.
Caimin meminta semua pihak menyudahi polemik terkait Mahfud MD.
Caimin menegaskan tidak ada upaya ancaman yang dilakukan oleh PBNU maupun PKB. Takdir Tuhan lebih berkuasa daripada apa pun usaha manusia. Jegal.
Agar Jokowi menolak Mahfud MD.
Caimin juga membantah Jokowi tersandra dengan keinginan partai pendukungnya.
Yang menolak Mahfud dan mengajukan calon lain.
Menurut Caimin, kini saatnya menyudahi polemik soal pendamping Jokowi.
Dan menyatukan kekuatan untuk pemenangan Jokowi.
Koalisi pendukung Jokowi akan merangkul Mahfud agar bergabung dalam tim pemenangan Jokowi.
Beginilah, takdir Tuhan lebih berkuasa daripada apa pun usaha manusia.
Jegal menjegal itu nggak ada yang namanya apa namanya.
Dinamika, jangankan pilpres.
Ansor saja ramenya minta ampun.
Jadi wajar-wajar aja dinamika itu terjadi.
Sekarang marilah kita saling memaafkan, saling menjaga persatuan.
Untuk Indonesia yang lebih baik.
Saya sendiri orang yang paling kecewa sebetulnya, tapi kan sudah.
Saya pasang billboard di mana-mana nggak jadi, itu takdir.
Itu usaha yang memang wajib dilakukan, tapi takdir di tangan Tuhan.
Oleh karena itu semuanya kita kembali bersatu.
Kita syukuri apalagi Pak Jokowi, Kiai Ma'ruf ini adalah simbol nasionalis agamis, agamis nasionalis.